Pemerintah Indonesia melalui Kementerian Pemuda dan Olahraga menjanjikan bonus yang menggiurkan bagi atlet Indonesia peraih medali.
Untuk setiap medali emas, pemerintah memberi bonus 5 miliar rupiah sebagai hadiah atas setiap medali emas.
Dan ternyata Indonesia berada di peringkat kedua negara pemberi bonus terbesar kepada atlet peraih medali emas.
Kita lihat sekarang peringkat pertama ditempati oleh Singapura.
Negara ini memberi bonus kepada atlet peraih medali emas 753 ribu dolar Amerika.
Atau sekitar 9,8 miliar rupiah.
Berikutnya adalah Indonesia menempati peringkat kedua negara pemberi bonus terbesar.
Yaitu 383 ribu dolar atau sekitar 5 miliar rupiah bagi peraih medali emas.
Pemerintah juga memberi bonus 2 miliar rupiah bagi peraih medali perak dan 1 miliar rupiah bagi peraih medali perunggu.
Bukan hanya itu, pemerintah juga menjanjikan tunjangan 20 juta rupiah per bulan seumur hidup bagi peraih medali emas.
Juta rupiah per bulan bagi
Peraih medali perak dan 10 juta rupiah per bulan bagi mereka yang meraih medali perunggu.
Kemudian negara pemberi bonus terbesar ketiga adalah Azerbaijan.
Jumlah bonusnya 255 ribu dolar Amerika atau sekitar 3,3 miliar rupiah.
Posisi keempat adalah Kazakhstan.
Bonusnya 230 ribu dolar Amerika atau sekitar 3 miliar rupiah.
Dan posisi kelima adalah Italia.
Ribu dolar Amerika atau sekitar 2 miliar rupiah.
Amerika yang sementara ini berada di peringkat pertama peraih medali emas terbanyak dan seluruh medali.
Berada di peringkat ke-9 negara pemberi bonus terbanyak.
Nilai bonusnya hanya 25 ribu dolar Amerika atau sekitar 300 juta rupiah untuk setiap medali emas.